Sebuah toko grosir di Cipageran, Kota Cimahi, Jawa Barat, Minggu malam terbakar.
Warga dibuat panik akibat kobaran api terus membesar.
Beruntung petugas pemadam kebakaran yang tiba di lokasi dengan cepat berhasil memadamkan api sehingga tak sempat menjalar ke seluruh ruangan toko.
Menurut keterangan penghuni rumah, api berasal dari luar kamar dan dengan cepat merambat ke bangunan atas.
Para penghuni rumah langsung menyelamatkan diri untuk keluar.
Diduga kebakaran terjadi akibat korsleting listrik.
Ada bunyi letupan atau apa sebelumnya? Enggak ada.
Nggak.
Tujuh rumah warga di kawasan Cengkareng, Jakarta Barat ludes terbakar pada Minggu dini hari.
Tak hanya perabotan dan surat berharga, bahkan sejumlah kendaraan juga turut terbakar dalam peristiwa ini.
Penyebab kebakaran diduga akibat korsleting listrik dari salah satu rumah.
Setelah kehilangan tempat tinggalnya, sebanyak 25 warga yang terdiri dari 7 kepala keluarga.
Kini mengungsi di pos RW 12 Cengkareng Timur.
Sementara itu, sebagian warga lainnya memilih mengungsi ke rumah sanak saudara mereka.
Kini warga yang mengungsi kekurangan pakaian, makanan, dan air bersih serta kebutuhan untuk anak-anak.
Semuanya hancur, Bang, hancur semua.
Baju saya nggak selamat.
Harta benda nggak ada sama sekali?
Benda ada BPKB di
Cuma saya nggak ada baju, ini juga dikasih baju sama temen doang.
Untuk memenuhi kebutuhan korban kebakaran, pengurus lingkungan menyiapkan kebutuhan pengungsi secara swadaya.
Tim Liputan CNN Indonesia.